Gunakanlah penglihatan mata batinmu.
Peliharalah dendam dan kebencianmu.
Kehilangan penglihatan bukanlah segalanya.
Kau pasti bisa membalaskan dendam.
Semua penyebab ini.
Adalah Kian Santang.
Yang menyebabkanku menjadi buta.
Dengar Kian Santang.
Aku akan membalas semua ini.
Aku akan membalas.
Akan membuatmu menjadi buta.
Paman Argadana.
Aku haus sekali, Paman.
Tolong berikan aku air minum.
Kau tidak bisa merasakan haus.
Karena tubuhmu terbuat dari besi.
Sehingga kau tidak dapat merasakan haus dan lapar.
Tolong berikan aku air, Paman.
Kali ini aku akan berbaik hati.
Untuk memberikan kau air yang segar.
kali ini aku akan berbaik hati
Kita tidak bisa masuk dalam.
Karangsa dan begitu saja.
Ada baiknya kita menyamar.
Aku setuju dengan.
Sepertinya saya melihat seseorang.
Bagaimana dengan penyamaranku, Raden?
Baik, Nimas. Ayo. Ayo.
Ya Allah, kenapa kita sampai ada di sini atuh? Padahal saya teh kangen sama Lilis atuh.
Ya Allah, selamatkanlah Aman dan Amin. Semoga ada yang menolong kita ya Ki Aman. Amin.
Siapa kalian? Tenanglah, Paman. Ini aku.
Mas. Raden, Raden Arya. Arya Kemuning aman. Betul.
Menyingkirlah, Paman. Aku akan menjebol pintu ini. Baik, Raden.
Nuhun, Mas. Terima kasih, Mas. Mas nuhun. Akhirnya doa kita terkabul.
Aman. Betul, Ki Amin. Paman, kita harus segera pergi dari sini. Baik, Baik.
Sekarang aku buta, Raka. Aku tidak berguna, Raka.
Rai, tenanglah Rai. Jangan menyuruhku tenang, Raka. Aku tahu. Aku tidak akan bisa melihat lagi selamanya.
Aku tidak akan membiarkan itu terjadi.
Aku akan mencari cara.
Agar penglihatanmu kembali.
Cukup, Raka. Cukup! Aku tidak mau diberi harapan palsu. Aku tahu, Raka. Aku tidak akan bisa melihat lagi. Aku
Tidak berguna, Raka. Mataku sekarang sudah buta, Raka. Aku tidak bisa berbuat apa-apa. Yang aku inginkan.
Aku akan membalas dendam.
Tapi bagaimana, Raka?
Bagaimana dengan mataku yang buta ini?
Jangan kau berputus asa, adikku.
Kalau penglihatan lahirmu tidak berfungsi.
Gunakanlah penglihatan mata batinmu.
Peliharalah dendam dan kebencianmu.
Kehilangan penglihatan bukanlah segalanya.
Kau pasti bisa membalaskan dendam.
Kepada Kian Santang.
Aku tidak boleh hidup dalam keterpurukan.
Aku akan berjanji.
Akan membalaskan dendamku.
Pada Kian Santang.
Sekarang aku harus pergi, Rai.
Karena aku sedang menjalankan misi.
Arkadana, sekarang waktunya kita pergi. Ayo. Jaga dirimu baik-baik.
Adikku. Benar apa yang dikatakan Raka. Aku harus membalaskan dendamku dan memelihara dendamku sampai.
Yakin sekarang ingin pulang ke Padepokan Syekh Hasanuddin? Ya Raden, lagi pula kuda.
Kembar kan sudah ditemukan dan sudah dikembalikan ke Istana Pajajaran. Jadi kami ingin pulang. Lagi pula.
Kami sudah puas kok jalan-jalan. Alhamdulillah. Baiklah kalau begitu. Paman Kalajugang. Raden memanggil saya?
Untuk mengantarkan mereka berdua ke padepokan kakek guru Syekh Hasanuddin. Dengan senang hati, Raden.
Tuh, kamu teh lelet pisan. Bentar atuh aman. Hoi.